Ini nggak masih sakit ya?
Namanya orang laki juga sih.
Mirna apa itu?
Agak, gue tadi habis digebuk.
Digebuk sama Ricky tadi pas di rumah sakit.
Digebuk sama Ricky.
Dia, Mbak.
Makanya di sini pengamanan lagi diketatin nih.
Jangan sampai lengah lo berdua.
Andin sama Gemoy udah pulang kan dari rumah sakit?
Tapi sekarang gantian tuh.
Bu Andin keluar sama Pak Sal.
Andin keluar sama mas Al.
Gak apa-apa deh, yang penting Rena udah dalem kan.
Sama bu bos kan ya.
Tanya aja sama yang Kiki.
Dia aja yang jauh lebih tahu.
udah jauh umur ya
Ngapa tuh dia?
Aja mukanya.
Pasti gue lagi abis buang sampah kali dia.
Pucuk diulam, cinta pun tiba.
Pucuk dicinta ulang mun tiba.
Emang lagi ditunggu-tunggu ide nongol juga.
Lagi sedih dan gak usah nambah-nambahin beban pikiran Kiki.
Ya udah, kenapa kenapa demplon.
Kiki habis difitnah sama Mbak Siska, Mbak Mir.
Mbak Siska ngomong enggak enggak di depan ibu.
Mana pernah Kiki kayak gitu.
Kiki juga sadar kali posisi Kiki di sini tuh apa.
Terus Bu Bos bagaimana tanggapannya?
Ibu diem aja, Mbak.
Bahkan ibu kayak.
Nggak minta klarifikasi atau penyelesaian dari Kiki.
Taruh deh.
Kalian merasa aneh gak sih?
Bu bos yang gue kenal.
Itu kan orangnya kan wise banget.
Cuma ini masalahnya kayaknya tuh ada yang ngomporin gitu.
Kagak mungkin ada api kalau kagak ada yang nyalain.
Salahnya entu siapa?
Kan kita udah punya pengalaman yang udah-udah ya, Boim ya.
Udah apa mak jadi ingetin.
Mbak Mirna ini bakal jadi ribut lagi nih di dalam.
Nanti dia ngaduin Kiki ke ibu lagi.
Kalau Kiki kerjanya nongkrong-nongkrong di sini.
Ah, gimana dong?
Pokoknya lu di dalam harus lebih hati hati lagi.
Lu jaga-jaga lagi aja ya.
Lu juga harus tenang dalam.
Bener tuh kata Mbak Mirna.
Udah sekarang masuk aja deh, cari aman.
Yaudah, Kiki ke dalam dulu ya, Mbak.
Banget Mbak Kiki ya. Aduh.
Udah lu juga berdua jaga sono.
Ntar diaduin juga.
Biar Mbak Kiki kena getahnya.
Askara kan lagi tidur.
Askara, kok nangis sayang?
Kamu bukannya saya suruh.
Tapi Mbak Kiki.
Oh ya Bu, setelah saya dari gudang,
Di luar. Gak tahu deh lagi.
nah betul akan
Kamu? Ke ruang tengah sekarang.
Kiki habis dari gerbang, Bu, buat nemuin Mbak Mirna.
Terus hanya untuk nemuin Mirna, kamu tinggalin Askara sendirian di kamar.
Gini Bu, tadi itu kondisinya pas Kiki ke gerbang itu Askara udah tidur, Bu.
Nah, biasanya kalau Askara tidurnya udah nyenyak, dia nggak mungkin kebangun lagi.
Makanya Kiki berani ke gerbang buat nemenin Mbak Mirna sebentar, buat kangen-kangenan.
Terus habis itu maksud Kiki langsung pulang.
Maksud kamu, arah pembicaraan kamu.
Maksudnya ada yang sengaja bangunin.
Iya Bu, Kiki heran sama bingung soalnya Askara itu biasanya itu nggak gampang kebangun gitu loh Bu.
Biasanya kalau udah tidur lelep, udah agak lama.
Lah ini kok tumben-tumbenan baru tidur sebentar terus kebangun.
Kok saya seperti tidak bicara sama Kiki yang biasanya sih?
Kamu jangan cari pembenaran dong kalau kamu buat kesalahan.
Kan tadi kamu sudah minta maaf, sekarang kamu cari-cari pembelaan.
Askara bangun, kamu tidak ada di sampingnya.
Kok Kiki ngerasa sikap Ibu Rosa jadi berubah gini ya?
Kiki juga heran.
Kok bisa sih sampai harus Mbak Siska yang handle Askara?
Dan ngebantuin kerjaan Kiki.
Padahal nggak diminta loh.
Kalau Askara bangun biasanya malah Ibu Rosa yang bantu.
Maksud saya? Saya nggak biasa marah loh sama kamu seperti ini. Iya.
Kiki janji gak bakal ngelakuin hal kayak gini lagi, gak bakal ngelakuin kesalahan kayak gini lagi.
Saya tahu kamu juga kangen sama Mirna.
Tapi please lah, tolong.
Jangan kamu ulangi lagi kesalahan seperti ini.
Kan kemarin saya sudah bilang.
Jangan hanya untuk menemui Mirna, ngobrol-ngobrol, melepas kangen.
Kamu melalaikan pekerjaan kamu.
Dan saya nggak mau besok kejadian seperti ini terulang lagi.
Kamu jangan pernah mencari pembenaran.
Just say sorry kalau kamu melakukan kesalahan.
Saya terima kok, asal alasannya benar.
Jangan nyalahin orang lain.
Perasaan gak ada yang bilang mau ke sini.
Aku kan lagi siap-siap mau ketemu Sal.
Bikin.
Kamu sampai pergi.
Aku tuh deg-degan tau nggak?
Iya, aku udah khawatir aja bunga aku nggak diterima.
Aku pikir kamu marahnya tuh kayak investasi gitu yang jangka panjang.
Tapi syukurlah aku udah dimaafin dengan bunga aku diterima.
By the way, untuk sepagi ini kamu udah rapi banget, mau ke mana?
Tadinya aku mau ke apartemen kamu dan mau minta maaf.
Tapi kamu malah ke sini.
Yah, tahu gitu aku nunggu di apartemen aja ya.
Ya kan? Aku nggak usah ke sini kan.
Ujung-ujungnya kamu samperin aku juga.
Aduh, sampai sini lagi bensin habis lagi.
Kalau beneran seperti itu, aku malah merasa bersalah jadinya.
Sienna sampai mau minta maaf juga sama aku.
Kalau nggak mau seperti kemarin, aku harus bersikap lebih tenang.
Di dalam sini semua dokumen yang dibutuhkan.
Ada KTP saya dan juga sampling rambut disisir anak saya.
Baik, Pak, tapi maaf sebelumnya.
Untuk tes ini tidak bisa.
Begitu selesai akan kami kabari.
Emangnya nggak bisa dipercepat aja, Mbak?
Soalnya ini kita butuhnya segera.
Nggak bisa, Bu.
Nanti kalau misalkan dipercepat saya bisa bayar lebih kok.
Elsa, jangan begitu, nggak boleh begitu.
Biarkan mereka bekerja maksimal.
Saya cuma memastikan.
Kalau seandainya hasil sudah selesai.
Tolong Mbak perhatikan baik baik.
Hanya saya yang boleh ambil hasilnya.
Anda tidak boleh.
Mengizinkan orang lain untuk yang mengambil.
Iya, Pak, karena itu sudah standar operasionalnya.
Ingat ya mbak, kalau seandainya ada yang ngambil dan hasilnya palsu.
Saya nggak segan segan lapor polisi.
Ini menyangkut tindak pidana.
Gini loh Mbak, saya minta maaf sebelumnya ya.
Tapi anak saya ini sudah ada pengalaman gak enak.
Masalah kepercayaan sama orang lain.
Jadi tolong di ngertiin ya.
Oh, untuk itu tenang aja, Bu.
Kita tidak bisa melakukan apa pun yang terkait dengan melawan hukum.
Saya minta maaf kalau seandainya.
Omongan saya membuat Anda tersinggung.
saya akan kembali lagi untuk ambil hasil
Kalau begitu saya tinggal.
Kita balik dulu.
Aku yakin banget hasil tes DNA itu pasti Keisha adalah anak kita.
Assalamualaikum. Bu Sarah, Pak Surya.
Perasaan Nino udah bener-bener mati mah buat aku.
Udah kita pulang aja sekarang ya.
Lebih baik kita tunggu di rumah aja untuk hasilnya ya.
Enggak, aku mau pergi aja.
Kamu mau ke mana? Jangan cari gara-gara deh.
Pak, udah dong, Pak.
Papa masih mikir aku kerja sama sama Ricky?
Ngapain aku kerja sama sama orang yang udah bunuh anak aku sendiri, Pak?
Terus kamu mau ke mana sekarang?
Aku mau pergi.
Papa sama mama pulang aja naik taksi.
Aku begini karena ada alasannya.
Udahlah, kita nggak bisa selalu mencegah apa yang ingin Elsa lakukan.
Mau sampai kapan?
Gak bisa begini tapi, Ma.
Itu kriminal sekali sih, Ndin.
Memalsukan surat hasil tes DNA.
Ya, aku rasa sih Ricky bakal kena kasus berlapis ya, Ma.
Iya sih, karena emang udah di luar dugaan banget.
Maksudnya benar-benar nekat itu orang.
Udah nggak pakai otak.
Sebenarnya aku lihat dari reaksi Nino ya.
Dia nggak terlalu gimana-gimana sih.
Tidak terlalu banyak bergeming ya, Ma.
Walaupun dia udah tahu kayak Keisha itu adalah anak kandungnya.
Aku pikir mereka mungkin bisa rujuk kembali.
Tapi nggak ada tanda-tanda. Ya.
Ya, walaupun memang secara agama mereka sudah bercerai.
Tapi dengan mengetahui fakta bahwa ternyata.
Keisha itu adalah anak biologis Nino dan Elsa.
Akan membuat ya keadaan hubungan Elsa dan Nino membaik.
Nggak sekarang sih, tapi hopefully sooner.
Menurutku gini sih, Ma.
Mungkin aku tidak menyalahkan mereka.
Cuma kalau dari Ninonya krisis kepercayaan saja.
Dengan apa yang sudah dia lalui.
Dengan kebohongan-kebohongan Elsa.
Iya sih, makanya itu.
Nino tuh bener-bener yang kayak udah sering dibohongin.
Jadi memang ya kayak kamu bilang krisis kepercayaan ya.
Gak disalahin juga sih.
Moga-moga mereka bisa membaik hubungannya.
Ini kenapa Mbak Andin sama Ibu Rosa kayak udah gak peduli lagi sama Kiki ya?
Bener-bener Kiki udah gak dianggap lagi.

Bu, Mbak Andin, Kiki ke dapur dulu.
Ini beneran apa ya kalau Mbak Andin sama Ibu Rosa bener-bener nyuekin Kiki?
Padahal biasanya Kiki tuh kalau ngasih.
Makanan di meja gitu, Ibu sama Mbak Andin tuh selalu ngeliat mukanya Kiki.
Terus bilang, "Thank you, Kiki."
Terima kasih, Kiki.
Oh, makanannya enak banget baunya.
Kok ini tadi Kiki malah.
Ditoleh aja enggak.
Ibu Rosa udah cerita lagi sama Mbak Andin.
Yang masalah Kiki dibilang ngebosi kemarin.
Terus habis itu Kiki.
Suka nongkrong di depan.
Sama Mbak Mirna.
Terus ninggalin Askara.
Makin banyak dong kesalahan Kiki di depan.
Matanya Bu Andin, Mbak Andin sama Bu Rosa.
Kiki harus ngelakuin apa dong?
Lagi nyiapin makanan ya?
Boleh saya bantuin makanannya?
Kamu sendiri loh ya yang mau ya.
Jangan ntar bilang ke ibu.
Kalau Kiki yang nyuruh-nyuruh.
Mau tambah-tambahin.
Mbak Kiki masih marah ya sama saya?
Kalau omongan kemarin itu.
Bikin tersinggung Mbak.
Aku cari muka di depan Bu Rosa dan Mbak Andin.
Biar mereka makin percaya ke aku.
Dan kamu semakin tersingkirkan.
Ya, susah sih ya.
Orang kalau udah krisis kepercayaan.
Susah untuk dikembalikan lagi.
Ya jangankan Nino lah, Ma.
Aku sebagai kakaknya aja.
Sekarang ini juga.
Sulit untuk percaya lagi bareng sama Elsa.
Dengan apa yang sudah dilakukannya.
Kita lihat aja seberapa besar usahanya Elsa untuk.
Ya, mendapatkan Nino kembali.
Aneh sih hubungan adik kamu sama Nino tuh.
Tapi kalau nggak salah sih hari ini Nino tuh.
Mau ngelakuin tes DNA ya.
Tes DNA ya?
Biar bisa yakin dan jelas Ninonya.
Bahwa Keisha itu benar-benar anak biologisnya dia.
Enggak, Mbak, enggak.
Ya nggak sopan lah, Mbak.
Ya, saya mau ke dapur mau bantuin Mbak Kiki.
Mau nanya Mbak Kiki kerjaan apa lagi.
Ya kalau mau bantuin Kiki.
Masuk aja dong cari Kiki di dalam.
Ngapain malah amping-amping depan sini?
Yaudah saya bantuin Mbak Kiki di dapur ya, Mbak ya.
Ini udah di dapur tempat cuci piring.
Yaudah, oke, misi Mbak.
Ya semoga hasilnya sesuai lah ya, Ma.
Yang mama mau.
Kalau semua udah clear, udah jelas.
Mama gak kepingin Nino ganggu ganggu kamu dan Rena lagi.
Jadi kamu dan Rena bisa hidup tenang.
Itu sih yang terpenting.
Ya semoga mereka bisa balik lagi lah kayak dulu.
Itu tadi lah.
Ya kalaupun misalnya emang Nino mau ketemu sama Rena.
Ya bisa atur-atur jadwal dengan baik-baik lah sama kamu atau apa pun. Ya.
Asal jangan mengganggu lagi.
Kamu baru masuk aja.
Mengundang banget loh.
Ini yang harusnya aku makan di apartemen.
Aku sih nggak pernah ngeraguin masakan kamu ya.
Karena masakan kamu tuh.
Tapi udah gak jadi surprise lagi deh.
Ya udah nggak apa-apa dong.
Yang penting itu kan momennya.
Sekarang kita sama-sama di sini.
Itu kan justru lebih.
Dari sekedar surprise.
Aku senang banget.
Maafin sikap aku yang kemarin ya.
Pasti kemarin aku nyebelin banget ya.
Kamu tuh gak nyebelin.
Malah aku mikirnya.
Aku yang nyebelin.
Kalau kamu tuh sampai bersikap seperti itu.
Karena kita udah baikan.
ga usah kita bahas lagi
Gak usah kita bahas lagi.
Aku yang punya surprise sekarang buat kamu.
Tapi kita makan dulu.
Begitu kita makan selesai.
Baru aku kasih tahu surprise-nya apaan.
Iya kan aku jadi penasaran.
Kita makan dulu.
Abis itu aku ajakin kamu jalan.
Sekalian aku kasih tahu.
Tuh kan? Tuh kan?
Masakan kamu tuh gak pernah gagal, tau gak?
Kita mendingan gak usah makan di restoran ya.
Kamu masak terus aja.
Masak terus tiap hari.
Mbak Ira ada nggak sih?
Yaudah sini aku suapin aja deh.
Ada sendok sih, tapi.
Tapi sendoknya juga jatuh.
Nunggu hasil tes DNA nya.
Apa pun hasilnya aku.
Gak berharap apa apa kok.
Ya, kita pasrahin aja.
Kita serahkan sama Allah.
Ya, nanti hasilnya itu kan bisa melapangkan hati kita.
Kita bisa tahu jawabannya.
Justru yang sekarang ada di kepala aku itu masalah Rena.
Ya, kita harus selesaiin satu persatu dong, no, masalah ini.
Tapi semua yang terjadi belakangan bikin.

Terlalu banyak yang ada di pikiran aku sekarang.
Lebih baik sekarang kamu sholat aja.
Kamu berdoa sama Allah ya.
Biar hati kamu tenang.
Pokoknya kita serahkan semuanya sama Allah.
Itu pasti yang terbaik, ya.
Yaudah, Ma, aku ke kamar ya.
Oh, coba di reschedule.
Mudah-mudahan hasil tes DNA itu memang benar menyatakan.
Kalau Keisha memang anak kandungnya Nino.
Kamu denger gak sih tadi mama ngomong apa?
Kamu lagi mikirin apa sih?
Ya aku mikirnya Elsa dari tadi nih kok gak ada kabar.
Ya udah kalau gitu aku telepon aja Elsa ya.
biar biar aku yang telfon deh
Biar aku yang telepon. Eh, Andin telepon, Ma.
Ya udah coba angkat.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Papa di mana? Papa udah sampai rumah?
Udah, Papa udah di rumah.
Kamu udah di rumah kan?
Aku udah sampai rumah kok, Pa.
Gimana, Pak, hasilnya?
Udah dites kan tadi pagi?
Tesnya udah dilakukan, Din, tapi.
Kami semua masih nunggu hasilnya.
Mereka akan ngabarin begitu keluar hasilnya.
Aku yakin papa sama mama juga pasti kepikiran.
Ya walaupun kita semua udah tahu ya kalau Keisha itu anak kandungnya Nino.
Ya, biar bagaimanapun hasil tes ini kan sangat ditunggu sama semua orang.
Elsa sampai sekarang belum ada kabar pergi ke mana.
Pergi ke mana? Nggak bilang dia.
Gak bilang sama sekali. Ini yang Papa khawatirkan dari tadi.
Papa tuh khawatir dia tuh sekarang berbuat yang aneh.
Dia ketemu sama Ricky karena sakit hati dibohongin sama Ricky.
Kamu tahu sendiri Ricky seperti apa kan?
Dan itu bahaya.
Apa, Papa jangan mikir yang aneh-aneh.
Nah, gini, Ricky adalah seorang penjahat.
Kamu sadar kan, udah 5 orang meninggal gara-gara dia.
Berarti dia pembunuh dong.
Iya, tapi aku rasa nggak mungkin lah Elsa menemui Ricky dalam kondisi emosi seperti ini.
Mungkin dia ada.
Ada sesuatu hal yang pengen dilakuin kali, Pak.
Kita mau ke mana sih?
Aku penasaran banget deh.
Bisa nggak usah rahasia-rahasiaan?
Bukan main rahasia-rahasiaan, babe.
Kalau gitu, kamu tolong kasih aku clue.
Oke, setelah jalan ini.
Pokoknya kamu merhatiin ke sebelah kanan aja.
Why are you so romantic?
Kamu kok bisa sih kasih aku surprise kayak gini?
Babe, aku tuh kan ngerasa bersalah banget.
Udah bikin kamu kecewa berkali-kali.
Jadi harapan aku dengan baliho yang nggak seberapa ini.
Kamu bisa menerima rasa menyesal dan juga permintaan maaf aku.
Ini belum selesai sih, masih ada kejutan lain lagi.
tapi ini udah selesai
kayaknya udah selesai
oke sampai jumpa
Masa maafinnya masih.
Ada itu, ada itu.
Ya aku maafin dong pasti.
Kamu dapat ide dari mana deh buat pasang kayak gini?
Idenya dari mana ya?
Dina udah tes DNA.
Tapi hasil belum keluar.
Terima kasih atas bantuannya ya, Sal.
Semoga kebenaran akan terungkap.
Itulah gunanya keluarga, Ndin.
Juga pasti kan udah tidur.
Maaf banget nih aku harus.
Tapi kamu sama Sienna lagi baik-baik aja kan?
Ya, bukannya aku mau ikut campur atau apa sih.
Ya namanya perempuan pasti adalah ngambeknya.
Ya mungkin karena kurang diperhatiin, diabaikan, apalagi kamu kan juga sibuk ya.
Nah, itu dia, Sindin.
Jadi, sorry, aku juga bukan bermaksud komplain loh ya.
Aku seneng banget bantuin semua urusan Pondok Pelita.
Cuma kadang-kadang aku tuh kayak ngerasa selalu ditempatkan di posisi yang susah waktunya.
Jadi pas lagi ada janji sama Sienna.
Tiba-tiba ada callingan meeting terus harus ke kantor.
Kadang juga harus ke sini. Jadi kayak.
Ya akunya ngerasa kena bertubi-tubi aja terus.
Jadi ya gitu deh.
Enggak. Makanya aku tadi.
Terus gimana, tapi udah tahu?
Udahlah, nanti aja dipikirin.
Paling baikan sendiri juga kalau udah capek.
Gak baik kalau gitu.
Aku sebenarnya ada ide sih.
Gimana caranya untuk meluluhkan hati perempuan.
Caranya tuh gampang banget untuk meluluhkan hati perempuan ya.
Boleh juga ide yang dikasih Andin ini buat masang baliho.
Dan tentu saja dengan bantuan Randy yang katanya manusia serba bisa.
Ternyata memang dia bisa mewujudkan ini dalam semalam aja.
Gue bisa melihat Sienna tersenyum lagi.
Dan tentunya bisa mendapatkan maaf dari dia.
Ngasih baliho nggak dipeluk nih.
Kan ini udah heboh nih.
Kamu gak mau sekalian ngelamar aku aja?
Lamar atau menikah perasaan ada yang pakai bahasa kode-kode gitu deh.
Pakai itu background itu.
Nah, itu.
Khawatir juga nungguin hasil tes DNA.
Gak mungkin gak gelisah.
Karena apa aku pengen semua ini berakhir.
Supaya mereka juga bisa.
Kembali untuk bersama lagi.
Dan aku mungkin tidak diganggu lagi ya.
Mereka bisa menjalani kehidupan yang baru lagi.
Ada apa ya?
Gak liat kami lagi bicara.
Dan jangan potong pembicaraan kami.
Apalagi yang mau harus saya kerjakan lagi?
Karena Reina belum bangun.
Rena masih tidur?
Jam berapa sekarang?
Udah siang ini.
Kita cek aja dulu.
Aku cek dulu deh.
Nanti diberesin ya.
Gue bantuin si Kiki.
Buat bersih bersihin ini.
mau kepada mu
kemudian mulai runget
Gak ada siapa-siapa di sini.
Perasaan tadi tuh kayak ada orang di sini.
Terus nggak ada barang-barang yang jatuh juga.
Suara apaan ya tadi?
Tahu gitu ngapain dia pura-pura bantuin si Kiki bersih-bersih kalau nggak bisa nguping juga.
Emang apa sih yang dia mau tahu?
Aduh, Kiki jadi ngeri nih sama Mbak Siska.
Kelihatannya luarannya sih baik, tapi ternyata ngomongnya kok kayak gitu.
Sebenarnya Kiki pengen minta tolong sama Mbak Mirna buat nyelidikin Mbak Siska.
Tapi kan susah ya karena Mbak Mirna nggak bisa masuk ke rumah ini lagi.
Gue yakin banget.
Pasti barusan itu si Kiki mau kepoin gue.
Tuh orang ya, lama-lama bisa gue singkirin juga nih.
Kalau terus-terusan awasin gue.
Suster Siska, tolong ke kamar Rena, Sus.
Ya elah, udah dipanggil aja.
Untung aja dia gak ngeliat Kiki.
Kiki nelfon.
Mas Randy lagi sibuk nggak?
Iya sih, saya lagi lumayan banyak kerjaan.
Kiki mau ngajakin ketemu Mas Randy bisa?
Kenapa nggak langsung ngobrol di telepon aja?
Nggak bisa, Mas Randy, masalahnya ini tuh penting banget.
Ini Bu Andin atau Bu Rosa tahu soal ini?
Nah, masalah itu Kiki minta Mas Randy jangan ngasih tahu ibu atau Mbak Andin ya.
Oke, oke, oke, Ki. Kalau memang urgent, yaudah saya ke sana aja ya.
Mas Randy, Mas Randy, jangan ketemu di sini.
Mendingan kita ketemu di luar ya, nanti sekalian sama Kiki ngajakin Mbak Mirna buat ketemuan juga.
Oke, ya saya ngerti. Yaudah, nanti kamu share lokasinya aja untuk kita ketemuan ya.
Iya, Mas Randy, sampai ketemu, Mas Randy.
Untung aja Mbak Siska nggak denger Kiki teleponan barusan.
Kalau sampai dia tahu kan pasti nanti Kiki diaduin ke ibu sama Mbak Andin.
Terus ngomongnya dibolak-balikin lagi.
Kiki sherlock dulu ke Mas Randy deh.
Sampai jumpa.